Jelang laga persahabatan lawan Islandia, Timnas Indonesia berlatih di Kompleks Lapangan ABC, kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Latihan dipimpin langsung pelatih utama Timnas Indonesia berkebangsaan Spanyol, Luis Milla.
Pada laga persahabatan melawan salah satu kontestan Piala Dunia 2018, Islandia, Timnas Indonesia pun akan menurunkan sejumlah pemain andalannya.
Asisten pelatih Bima Sakti mengatakan timnya dalam latihan kali ini fokus pada taktik di lini pertahanan.
Laga versus Islandia pada 14 Januari mendatang merupakan pertandingan perdana setelah Stadion Utama GBK direnovasi.
Tadi kita banyak ini ya, latihan taktik, Coach Luis menerapkan bagaimana fokus di pertahanan.
Karena melihat pertandingan kemarin, tim Islandia sangat kuat di apa?
Di kotak penalti, strikernya tinggi, kemudian Coach Luis minta pemain belakang cepat untuk naik kalau bola sudah ke depan.
Jadi terfokus jangan hanya melihat bola tapi juga lihat lawan.